Tujuh pejabat tinggi Pemprov DKI Jakarta positif COVID-19 setelah dilakukan swab test di lingkungan pegawai.
Wakil Gubernur DKI Jakarta memastikan pelayanan masyarakat tak akan terganggu karena kejadian ini.
Tiga dari tujuh pejabat yang terkonfirmasi positif antara lain adalah Kadis Pertamanan dan Hutan Kota.
Suzi Marsitawati, Dirut PD Pasar Jaya Arif Nasrudin, dan Ketua TGUPP Amin Subekti.
Sisanya adalah Kabiro Pemerintahan Setda Premi Lestari, Kabiro Pendidikan Mental dan Spiritual Hendra Hidayat,
Kabiro Tata Kota LH Afan Adriansyah, dan Asisten Pemerintahan Setda Reswan Suwaryo.
Ketujuh pejabat dilaporkan terkonfirmasi positif tanpa gejala dan diwajibkan melakukan isolasi mandiri.
Serta melakukan tugas dari rumah.
Pemprov DKI Jakarta juga melakukan tracing dari kasus tersebut.
Nah, pejabat yang kena itu kan cuma beberapa orang saja ya. Terkait tempat sudah dicek.
Kenanya di mana, bagaimana, jadi protokol COVID kita laksanakan ya.
Ada beberapa kantor yang terpaksa satu lantai memang ditutup sementara.
Atau satu gedung, kita lihat situasi dan kondisinya.
Prinsipnya semuanya kita laksanakan protokol COVID dengan baik.
Tugas pemerintah sebagaimana disampaikan Gubernur adalah 3T, apa itu testing, tracing, dan treatment.
Itu tugas pemerintah.